Spaghetti, fettuccine, fusilli, atau ravioli adalah jenis pasta yang sering digunakan di dapur rumah atau bisa ditemui di banyak restoran.
Tapi ternyata di dunia pasta tak hanya itu saja.
Ada lebih dari 350 jenis pasta dengan berbagai macam bentuk yang mungkin jarang kita kenal.
Seperti bucatini yang terlihat seperti pipa panjang. Maaf.
Ada pula kalamarata yang berbentuk seperti potongan kalamari.
Casarecce yang berbentuk seperti keong bambu dan Mafalda yang seperti pita kusut.
Nah, di Indonesia, hidangan pasta menjadi favorit banyak orang karena memiliki tekstur yang mirip seperti mie.
Seperti mie ya, mie di Indonesia, tapi sausnya tuh lebih banyak stylesnya, jadi bisa pilih-pilih.
That's why aku suka pasta.
Dengan tiga bahan dasar yaitu tepung, telur, dan minyak, pasta bisa dibentuk sesuka hati.
Bentuk pasta yang dibuat rupanya memiliki.
Fungsi tersendiri, yaitu untuk menekankan cita rasa masakan.
Jadi setiap pasta itu ada fungsinya masing-masing.
Jadi contoh seperti ravioli, ravioli itu pasta yang kita isi dengan filling.
Jadi mau kita kasih bayam kah, atau keju kah, atau telur kah?
Dan kalau pasta-pasta yang lain banyak ukurannya, ada yang meringker-ringker.
Itu fungsinya itu untuk
Supaya sausnya menempel pada pasta.
Salah satu yang gemar mengutak-atik pasta adalah Rahel Cahya.
Perempuan lulusan sebuah sekolah chef ternama internasional yang kini memiliki usaha catering.
Ia sering bereksperimen dengan jenis pasta yang berbeda dan aneka saus agar tidak bosan.
Berapa tahun terakhir ini lebih sering bereksperimentasi dengan bentuk-bentuk beragam seperti.
Caserecce, ada bucatini, mafalda.
ada bukatini mafalda
Cuman butuh waktu aja sih.
Karena pasta itu nggak ada rule konkret harus seperti ini, harus seperti itu. Bisa.
Bisa improvisasi sendiri.
Di Indonesia, pasta biasanya dikonsumsi sebagai pengganti karbohidrat lain seperti nasi.
Menurut Ida Gunawan, seorang dokter spesialis gizi klinik, pasta memiliki protein yang lebih tinggi ketimbang nasi.
Kalau satu porsi nasi, ya kira-kira 100 gram nasi, mengandung kira-kira 4 gram protein.
Tapi kalau whole wheat pasta dalam satu porsi mengandung kira-kira 7 gram protein.
Jadi proteinnya lebih tinggi dibanding nasi kita.
Masih menurut Ida, pemilihan jenis pasta yang tepat juga penting.
Pasta dengan kandungan gandum utuh atau whole wheat lebih baik karena mengandung serat paling tinggi.
Serta kaya vitamin dan mineral.
Selain itu, hindari merebus pasta terlalu lama karena kandungan vitaminnya bisa hilang.
Tim Liputan CNN Indonesia.